Balai Karantina Pertanian BKP Cilegon menangkap terduga pelaku penyelundupan daging celeng lebih dari 4 ton.
Daging celeng ini akan diselundupkan dari Palembang, Sumatera Selatan ke Solo, Jawa Tengah.
Dan untuk mengelaborasinya sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Nova Naya Antaka di Balai Karantina Cilegon, Banten saat ini.
Selamat siang, Naya.
Kalau dari penyidikan, sudah terlihatkah apa sebenarnya modus dan juga siapa pelaku, kemudian juga tujuan dari pelaku melakukan penyeludupan daging celeng ini, Naya?
Ya, selamat siang Fani, benar sekali.
Tepatnya tanggal 20 Juli Jumat malam kemarin, tim intelijen kolaborasi karantina pertanian berhasil menangkap 4.637 kg daging celeng atau daging babi hutan.
Dan di belakang saya ini adalah truk yang digunakan oleh mereka untuk membawa daging celeng tersebut dari Palembang menuju Solo.
Dan mereka ditangkap ada 3 orang yang saat ini statusnya masih dalam saksi, di mana dari pihak kepolisian dan juga dari pihak Balai Karantina ini juga masih terus menggali lebih dalam terkait motif dan juga modus yang dilakukan mereka.
Kemudian yang menariknya jika sebelum tahun-tahun sebelumnya modus mereka.
Menggunakan bis membawa daging celeng tersebut. Namun untuk tahun ini selain angkanya yang cukup besar, mereka juga membawanya dengan menggunakan truk dan dengan menggunakan pisang.
Di mana di dalam truk ini daging celeng diletakkan di bawah, kemudian di atasnya ditaruh pisang dan juga daun pisang sehingga bisa mengelabui para petugas.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut dan lebih detail terkait penyelundupan ini, saya sudah bersama dengan Bapak Raden Nur Cahyo, Kepala Karantina Pertanian Cilegon.
Bapak, selamat siang.
Selamat siang, Mbak.
Bapak, ini sebenarnya modusnya seperti apa, motifnya, kemudian tujuannya seperti apa Pak? Mengingat ini cukup besar ya Pak jumlahnya.
Ya, jadi pemasukan daging celeng ini sudah sering terjadi.
Modusnya kalau dahulu menggunakan bis penumpang dimasukkan di dalam bagasi.
Nah, untuk sekarang ini modusnya sudah mulai berubah.
Mereka menggunakan truk box yang kemudian ditutup dengan komoditas lain agar petugas dapat dikelabui.
Pak, ini tujuannya ini untuk diapakan nih Pak dagingnya?
Apakah seperti kita ketahui daging celeng ini kan identik dengan dahulu bakso bakso seperti itu ya Pak.
Ini kan tujuannya juga Solo yang kita katakan juga daerah yang banyak menghasilkan para pengusaha bakso.
Seperti apa nih Pak?
Indikasinya ada kemungkinan memang dicampur dengan bahan makanan yang lainnya.
Bisa menjadi bakso atau yang lain atau dicampur dengan daging segar yang lainnya sehingga itu bisa merugikan masyarakat.
Pak, ini bahayanya Pak jika daging celeng ilegal ini disebar.
Kepada masyarakat, terutama kan Badan Karantina ini adalah salah satu lembaga untuk menjamin kesehatan dan juga keamanan makanan masyarakat ya Pak Saleh.
Ya, pasti sangat merugikan masyarakat dari sisi kesehatan karena daging celeng yang berasal dari babi hutan ini tidak terjamin kesehatan, hygiene, dan sanitasinya.
Sehingga potensi beberapa agen penyakit, khususnya kalau untuk daging itu penyakit dari cacing yang dikenal dengan istilah cysticercosis.
Dosis.
Ini sangat membahayakan karena sifatnya zoonosis, bahkan bisa masuk ke dalam otak manusia.
Di belakang saya lihat ada storage dagingnya.
Saya pengen lihat nih Pak, bagaimana caranya membedakan daging celeng dengan daging sapi?
Fani, saya akan mencoba ke dalam storage-nya untuk melihat bagaimana perbedaan daging celeng atau daging babi hutan dengan daging sapi.
Nah, di sini disimpan daging-daging tersebut, bisa Anda lihat.
Memang jumlahnya cukup banyak dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Yaitu lebih dari 4 ton daging celeng dari Sumatera Selatan atau Palembang akan dikirimkan ke Solo.
Kalau secara kasat mata, saya tidak bisa membedakan nih Pak antara daging sapi dengan daging celeng.
Ini seperti apa nih Pak?
Memang untuk membedakan ini membutuhkan latihan tersendiri.
Namun dari beberapa ciri-ciri fisik dagingnya ini bisa kita indikasikan sepanjang dia belum dicampur.
Apabila sudah dicampur dengan daging sapi atau daging yang lain, ini akan agak susah dibedakan.
Yang pertama dari sisi warna, dia lebih pucat daripada daging sapi dari sisi warna.
Yang kedua dari tekstur, serat daging babi ini lebih renggang dan lebih halus.
Kalau serat daging sapi itu lebih kasar dan garis-garisnya jelas terlihat.
Yang ketiga dari sisi lemak.
Lemak pada daging celeng seperti ini membuat teksturnya.
Menjadi lebih lentur.
Adapun kalau lemak pada daging sapi itu lebih kaku jadinya.
Tidak membuat dagingnya lebih lentur.
Yang terakhir dari bau.
Bau khas sapi, bau khas babi, bau khas domba atau kambing itu berbeda.
Nah, kalau sudah terlatih mencium dari baunya, ini sudah bisa kita bedakan.
Sepanjang belum dicampur.
Namun apabila sudah dicampur itu membutuhkan latihan yang khusus.
Ini kan cukup banyak jumlahnya, Pak.
Apakah ada indikasi jaringan yang terlibat nih Pak?
Indikasi jaringan akan kita dalami.
Karena penyeludupan daging celeng ini sudah berlangsung bertahun-tahun.
Kita akan mendalami bekerjasama dengan rekan-rekan yang ada di Sumatera maupun di Pulau Jawa.
Di Semarang, Solo, dan juga Yogyakarta.
Agar kalau memang betul ini ada.
Jaringannya agar dapat kita ungkap dan juga kita berikan sanksi secara tegas sehingga tidak terulang lagi.
Pak, ini terakhir himbauan kepada masyarakat dan juga sanksi yang diberikan kepada oknum yang berani-berani lagi kemudian ilegalkan atau menyebarluaskan daging celeng ini seperti apa nih Pak?
Untuk pelaku akan kita kenakan sanksi pidana sebagaimana diatur di dalam Undang-Undang Nomor 16 Tahun 92 tentang karantina hewan, ikan, dan tumbuhan.
Mudah-mudahan ini bisa memberikan efek jera.
Dan juga masyarakat bisa menyimak keseriusan petugas karantina dalam mencegah masuk, tersebar, dan keluarnya penyakit serta media pembawa yang ilegal dan dapat membahayakan kesehatan masyarakat.
Daerah-daerah pemasok dan juga tujuannya Pak, boleh diberikan informasi kepada.
Untuk daerah pemasoknya kebetulan yang dalam kasus ini adalah dari Palembang.
Dan tujuannya ke Solo.
Daerah lain Pak yang berpotensi?
Daerah lain yang berpotensi.
Ada.
Daging celeng, sumber babi hutannya ada di Bengkulu, kemudian Padang, dan juga Pekanbaru.
Terima kasih banyak waktunya, Pak.
Sama-sama, makasih.
Semoga ini cepat terungkap siapa jaringan-jaringan karena memang sangat merugikan masyarakat.
Fani, tadi bisa dilihat begitu banyak dagingnya dan memang secara kasat mata bagi orang awam sangat sulit untuk membedakan.
Dan memang bakso salah satu makanannya sering di.
Merupakan salah satu makanan favorit masyarakat yang
Sering dimakan atau dikonsumsi.
Sehingga dari Badan Karantina sendiri terus mengupayakan untuk menjamin kesehatan dan juga keamanan dari makanan.
Salah satunya adalah dari daging celeng ini sendiri.
Karena dari daging jalan sendiri yang ilegal ada tiga hal yang dilanggar.
Yang pertama adalah melanggar Undang-Undang 16 tahun 92 tentang karantina hewan dan juga tumbuhan.
Kemudian makanan tersebut tidak terjamin kesehatan dan juga keamanannya.
Seperti bisa menyebabkan penyakit.
Hingga otak atau meningitis.
Dan yang terakhir adalah tentunya daging celeng tersebut tidak terjamin kehalalannya.
Baik, terima kasih Naya dari Cilegon, Banten.
Ya, kita harapkan saja agar pelaku cepat tertangkap dan juga perdagangan seperti ini dihentikan selamanya ya, Naya ya.